Saya mau tanya, apa pantas?
Apa pantas seorang guru ngaji memacari muridnya sendiri?
Dan membawanya kabur untuk dinodai.
Tidak, tidak pantas.
Fitnah Pakde ini terlalu kejam.
Saya ini tidak seburuk yang Pak Ade sangka.
Semoga Allah mengampuni dan menyadarkan Pak Ade yang sudah dikuasai oleh setan.
Saudara-saudara, apakah kalian mau?
Sholat kalian diimami oleh manusia busuk ini.
Ya, berarti Aziza lagi nggak mau diganggu kali, Mas.
Ya dia lagi ingin sendiri.
Ya mungkin dia itu lagi ingin nenangin pikirannya.
Karena sikap Mas Zain yang tidak tegas.
Kalau Mas Jane tidak bisa mengambil keputusan seperti harapanmu.
Bagi Mas Jen itu sangatlah berat.
Azizah percaya Azizah akan bahagia bersama Mas Jen.
Aziza tidak bisa terpisah dari masjid ini.
Aziza, bagaimana dengan sekolah kamu?
Kamu kan masih di bawah umur.
Eliza sudah besar, Mas.
Bahkan bisa melahirkan anak-anak dari Mas Denny.
Itu bukan jalan keluar yang diridhoi oleh Allah.
Kamu harus tahu itu.
Mas Yani tidak mencintai Azizah ya?
Lahir batin, dunia akhirat Mas Jen cinta.
Mas Gini rela kalau Azizah menikah bersama orang lain?
Ya enggak lah.
Tapi Mas Jen percaya kalau jodoh itu sudah diatur oleh Allah.
Sekarang kita tinggal berdoa saja.
Semoga kita berdua ini adalah jodoh.
Aku telah lalai menjaga hatiku.
Dan ingkar memegang amanah.
Aku mencintai muridku sendiri yang itu seharusnya tidak terjadi.
Jika di matamu itu dosa.
Maka ampunilah kesalahanku ya Allah.
Ampuni semua dosa-dosaku.
Nanti tarawih di masjid?
Biasanya kan ke masjid.
Dengan sholat berjamaah di masjid.
Pahalanya akan lebih berlipat ganda. Gini Mas, kan sekarang lagi ada.
Kenapa kita nggak berjamaah aja di rumah?
Kamu kenapa?
Sepertinya kamu melarang Mas Zen untuk pergi ke masjid.
Jen, Maisaroh tuh tadi bilang sama ibu.
Katanya warga di sini akan demo.
Kalau kamu jadi imam taraweh di masjid.
Pak Basra sendiri yang akan memimpin demonya.
Zen, apa kamu yakin mau berangkat ke masjid?
Kamu gak takut nanti terjadi apa-apa?
Kalau saya tidak hadir, nanti saya dianggap melarikan Aziza.
Tapi Zen, laporannya Mesaro itu mungkin kamu harus pertimbangkan baik-baik.
Apa nggak sebaiknya kita sholat di rumah aja?
Karena ini menyangkut keselamatan kamu.
Selama saya berpegang teguh kepada kebenaran Allah.
Tidak ada sesuatu hal yang harus saya takuti.
Soal hidup mati.
Itu kan urusan Allah, bukan kita.
Saudara-saudara jangan percaya omongannya si Zaini itu.
Dia itu manusia bejat.
Pade, Pade, itu dia orangnya tuh, Pade.
Kamu cukup sampai di situ aja.
Kamu dilarang masuk masjid.
Kamu tidak pantas untuk memasuki rumah Allah yang suci ini.
Dengan hati kamu yang kotor dan busuk itu.
Masalah suci atau tidak.
Hanya Allah yang tahu.
Tapi kalau melarang orang sholat berjamaah di masjid.
Hukumnya sangat berat, Pak Ade.
Ah, gak usah banyak omong kamu.
Saya mau tanya, apa pantas?
Apa pantas seorang guru ngaji memacari muridnya sendiri?
Dan membawanya kabur untuk dinodai.
Tidak, tidak pantas.
Fitnah Pakde ini terlalu kejam.
Saya ini tidak seburuk yang Pak Ade sangka.
Semoga Allah mengampuni dan menyadarkan Pak Ade yang sudah dikuasai oleh setan.
Apakah kalian mau?
Sholat kalian diimami oleh manusia busuk ini.
Kalau begitu kalian telah sadar.
Karena kalau tidak, sholat kalian tidak akan sah.
Kamu dengar itu? Hah?
Saya percaya Tuhan pun akan melaknat kamu.
Manusia yang berpura-pura suci, tapi ternyata dalam hatinya lebih kotor dan lebih busuk dari seorang penjahat.
Sebagai seorang orang tua Aziza, saya merasa sedih.
Saya merasa sedih melihat anak saya yang masih hijau.
Ternyata termakan rayuan gombal manusia bejat ini.
Dan akhirnya dia tertarik.
Saudara, cepat lungkus dia.
Seret dia ke polisi.
Pak, pak, pak, pak, pak.
Ini bukan urusan kalian.
Ini bukan urusan kalian.
Kalian tunggu di sini.
Kalian nggak usah cemas.
Yakinlah bahwa Allah itu tidak buta.
Dia pasti akan menunjukkan kekuasaannya.
Tunggu, tunggu, Tunggu.
Bebaskan Mas Zen.
Mas Jaka tidak pernah membawa kabur Aziza.
Ini semua fitnah.
Ada apa ini?
Kamu jangan ikut-ikutan membela masmu ini.
Saya tahu di mana keberadaan Aziza.
Hanya saya yang tahu, Pakde.
Mas Ian tidak tahu apa-apa.
Demi Allah, saya tidak berbohong.
Saya yang mengatur.
Kami
Berdua merencanakan semua ini.
Karena dia tidak ingin dinikahkan dengan orang lain.
Aziza ada di rumah eyang saya.
Pasti dia bohong.
Saudara, pasti dia bohong.
Saya yakin dia ini bohong.
Pak, istighfar, Pak.
Pak, lepas, lepas, lepas, lepas.
Saya nggak butuh bantuan kamu. Ayo, ayo, bawa, bawa, bawa.
Jadi kamu yang mengatur pelarian Aziza.
Mai kasihan sama Aziza, Mas.
Karena dia hanya mencintai Mas.
Makanya Mai bawa dia ke rumah Eyang.
Mas Saro berkata benar.
Dia udah cerita banyak sama saya.
Tapi kenapa kamu gak ngomong dari siang?
Kalau nggak kan urusannya nggak akan repot kayak gini.
Zen, sekarang kamu harus cepat mengambil keputusan.
Kamu mau pimpin mereka untuk sholat tarawih atau kamu mau menyelesaikan masalah ini karena mereka semua sudah menunggu kamu?
Iya, kamu benar.
Bapak-bapak, ibu-ibu, sebelumnya saya minta maaf.
Sekarang kita akan melanjutkan sholat berjamaahnya atau tidak?
Mari kita masuk.
Masya Allah, Pak.
Bal, Pak Demo kenapa ini kok bisa begini?
Saya nggak tahu apa penyebabnya. Pak De tahu-tahu begini setelah marah-marah sama si Zain.
Lah kok nggak kamu bawa ke rumah sakit sih?
Sudah, tapi Pak Dini menolak. Pak Dini nggak mau.
Padi begini setelah dia mendengar kalau si Zain tidak membawa kabur Aziza.
Aduh, Bude itu udah berkali-kali ngomong sama Pak De.
Jangan nuduh Zeni, dia tuh orang soleh, orang alim.
Sekarang terbukti kan dia nggak bawa lari Aziza. Kamu juga sih provokatornya.
Saya lagi. Yaudah terus sekarang kita gimana?
Kak, gue penasaran sama tampangnya Aziza.
Cewek yang udah bikin heboh orang sekampung.
Tapi gue yakin kalau pilihannya Zen.
Yang kayak Maisarah gitu.

Tadi ngomongnya sih mau tidur. Apa perlu dibangunin?
Nanti saja penjelasannya. Sekarang kamu lekas berkemas. Kamu harus pulang.
Ada apa ini, Mas? Keadaannya makin runyam.
Insya Allah masalahnya sudah beres. Sekarang yang penting kamu harus pulang.
Saya nggak mau kalau dijodohin sama orang lain. Nggak, Mas.
Bapak sakit keras.
Ayo, kita berkemas.
Udah siang, kamu nggak sekolah?
Mau jadi apa sih nih anak?
Ah, jadi mulai hari ini.
Salma, murid baru dari Bandung ini.
Pasti ngeliat kamu babak belur seperti ini, Nathan.
Kamu tuh dari kecil hanya bisa bikin malu keluarga.
Kenapa kamu gak bisa seperti Daniel?
Papa selalu bandingin aku sama Daniel.
Daniel nggak ada, Pa.
Sekarang cuma ada aku.
Dan cuma aku yang Papa punya.
Papa belum selesai. Nathan!
Lo berani nabrak gue?
Lo gak tahu siapa gue, hah?
Maaf ya kak, dia nggak sengaja kok.
Lo mau ikut campur?
Lo kasih tau temen lo ya.
Kalau gue lewat semua harus minggir.
Itu peraturan di sekolah ini. Ngerti lo?
Iya kak, nanti aku kasih tahu.
Gym.
Untung aja lo gak kenapa-kenapa.
Emangnya mereka itu siapa sih?
Ntar juga tahu sendiri.
Rahma, lo anak baru ya?
Besok-besok gak usah cari gara-gara lagi ya sama mereka.
Takutnya nanti hidup lo gak tenang gitu di sekolah.
Mereka tuh kakak kelas.
Bangun, udah siang kamu gak sekolah.
Mana tuh anak?
Bolos lagi dia.
Apa, Kak?

Kecil tapi dari tadi kesakitan kayak gini.
gak mau gue bawa ke rumah sakit
nanti ngerinya infeksi lo
Nanti ngerinya infeksi loh.
Gak usah.
Luka kayak gini sih gak bakalan.

Kan kakak juga udah bersihin.
Ya, tapi kalau nanti ada apa-apa, kabarin ya.
gue bersihin dulu
Juga bisa ngerjain cowok akhlak los itu.
Itu bukannya Kak Deyan sama Raya.
Pak, Pak, Pak, berhenti di sini ya.
Makasih ya, Pak.
Kalian ngapain di sini?
Kakak tadi nggak sengaja nabrak Raya.
Aduh, duh. Gak apa-apa kok gue, santai aja.
Kamu tenang aja.
Pokoknya kalau Raya kenapa-napa kakak bakal tanggung jawab.
Ya tapi tetep aja harusnya kakak tuh hati-hati kalau nyetir.
Apalagi sambil nelpon itu nggak boleh, tau nggak? Contoh yang nggak baik.
Maaf Tuan Putri.
Ya udah Raya, kalau gitu lo pulang bareng kita aja deh. Ya.
Gak usah, gue masih bisa bawa motor kok.
Reva, udah ya, gak usah panik, cemas, khawatir kayak begitu.
Luka gue ini di tangan, bukan di otak atau di mata gue.
Jadi gue masih bisa bawa motor.
Yaudah deh, yaudah.
Kak Dean, makasih ya udah obatin luka aku.
Iya. Yaudah kalau gitu, gue cabut dulu ya.
Dah.
Ngapain sih ngeliatin Raya sampai segitunya?
Ya gak apa-apa, justru aku tuh dukung banget loh kalau kakak mau move on.
Aku gak mau ngeliat Kak Deyan sedih mulu gara-gara mikirin Liora.
Lagian aku setuju banget kok kalau kakak sama Raya.
Ya emang anaknya agak tomboy sih, tapi dia baik kok.
Oke banget, aku setuju.
Enggak gitu, Reva. Kakak tuh cuma khawatir aja. Dia kan kayak gitu gara-gara kakak.
Lagian, kakak itu kan belum bisa lupain Liora.
Tapi nggak apa-apa ya, kabarin ya kalau udah move on ya. Yaudah, naik, naik, ah, bawel banget, Siapa tahu aja kan tiba-tiba buka hati. Enggak. Iya. Wah, Boy kok belum datang juga ya? Pasti dia menolak.

Apa sudah ada kabar dari Boy? Sabar ya, Hilda. Saya yakin Boy pasti datang. Boy itu orang yang tidak
Acara pertunangannya akan kita buat pesta yang ramai.